Halo, selamat malam. Ini ada pepatah dari Madura yang mengatakan, semakin tinggi pohon, semakin kencang angin yang berhembus.
Tak terkecuali pohon besar seperti beringin. Sukses mengantar Jokowi kembali duduk di kursi presiden dan menjadi partai nomor 2 dengan perolehan kursi paling banyak di parlemen.
Tidak membuat posisi sang nakoda aman.
Kami akan berbincang dengan Ketua Umum Partai Golkar untuk membahas dinamika terkini yang ada di Partai Golkar bersama saya Budi Adiputro.
Anda menyaksikan Layar Demokrasi.
Bahwa kami solid dan terus berada di belakang Pak Presiden Jokowi. Silakan. Itu adalah Bapak Presiden. Nah, ini nak. Itu cuma dua. Bapak Dr.
Dengan ini saya menyatakan saya siap maju menjadi Ketua Umum.
Oke, itu gambaran Anda tentang siapa yang nanti akan atau saat ini akan saya wawancara.
Partai Beringin kini tengah dihembus angin.
Anginnya semilir yang suatu waktu mungkin bisa jadi badai disertai petir.
Kalau kapal gagal, baik disetir.
Erlangga Hartarto, sang nahkoda yang tampil sebagai sosok yang disepakati memimpin partai besar ini pada saat krisis politik.
Beberapa waktu yang lalu.
Tengah disorot sekaligus digoyang oleh penantangnya.
Bagaimana Erlangga mengarungi gelombang samudera politik yang menantang ini?
Saya sudah bersama dengan Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto malam hari ini.
Selamat malam Pak Erlangga.
Selamat malam Mas Budi.
Pak Erlangga, senang sekali kita bisa di sini untuk berbincang-bincang soal Golkar.
Partai nomor 2 terbesar di parlemen sekarang.
Salah satu partai paling besar di Indonesia.
Kalau kita bicara pemilu 2019, Pak Erlangga.
Apa catatan Anda? Cukup.
Berakhir dengan kepala yang tegak atau agak sedikit merunduk-runduk sedikit, Pak?
Saya rasa Partai Golkar pada saat pemilu 2019 kita mempunyai prestasi menjadi nomor 2 kursi di parlemen.
Dan ini mempertahankan record Partai Golkar pasca reformasi kita nomor satu atau nomor dua.
Tidak pernah kita keluar dari dua besar sepanjang sejarah.
Nah itu kalau yang menarik adalah Golkar tadi kata Pak Erlangga konsisten ada di nomor 1 atau nomor 2.
Nggak pernah keluar dari tiga besar.
Dua besar lah paling tidak.
Tapi yang menarik adalah ketika sebelum pemilu pakaian kita baca semua survei.
Kita baca analisa para pengamat.
Golkar ini kurang cukup diperhitungkan karena tidak punya tarikan efek ekor jas katanya dengan Presiden Jokowi.
Ini gimana kemudian dengan asumsi dan keraguan seperti itu, Pak?
Pak Erlangga bisa membawa kapal ini bisa masuk ke nomor dua gitu.
Itu ceritanya seperti apa? Ada cerita-cerita yang mungkin belum kita tahu.
Pertama, Partai Golkar periode 2014-2019 ini kan turbulensinya paling kencang.
Kita punya 5 ketua umum.
Kemudian kita punya beberapa kali munas dan munaslup.
Munas dan Munaslup.
Beberapa kali, Pak.
Selama kurang 5 tahun.
Nah, kemudian kita juga kena berbagai.
Persoalan atau tantangan.
Sehingga pada saat memasuki pemilu di 2019.
Kepengurusan yang saya pimpin ini hasil dari Munaslup.
Di bulan Desember.
Dan kepengurusan baru disahkan oleh Kumham di bulan Januari.
Sehingga praktis kita.
januari dua ribu delapan belas pak ya
Jadi praktis kita waktu kerjanya sangat sempit.
Dan memang kepengurusan kita buat khusus untuk agenda pemilu.
Itu masih menghadapi apa namanya pertengkaran atau di internal sendiri masih ngurusin perbaikan internal?
Tentu konsolidasi internal kita semua kita rangkul.
Tidak ada yang kita tinggalkan di luar.
Baik dalam kepengurusan maupun dalam penyusunan calon legislatif.
Jadi salah satu kita melakukan konsolidasi dalam periode tersebut.
Kemudian yang kedua, tentu kita melakukan strategi khusus bagaimana kita memetakan wilayah.
Dan bagaimana kita menggunakan data-data.
Dan itu yang membuat kita melakukan strategi berbeda dengan yang lain.
Tetapi kita tujuan utamanya tentu mendukung Pak Presiden, Pak Jokowi.
Kita banyak melakukan co-branding.
Dan kemudian yang kedua tentu kita mendorong caleg-caleg Partai Golkar yang punya potensi untuk duduk di DPR.
Jadi dan Golkar dibandingkan kekuatan kekuatan politik yang lain, kita mempunyai jaringan yang relatif kuat.
Dan tentu kekuatan jaringan ini yang membedakan Partai Golkar dan yang lain.
Ini karena pengalaman bertahun-tahun tadi Pak ya?
Ya, pertama pengalaman bertahun-tahun.
Walaupun dalam 4 tahun terakhir ini jaringan pun terganggu dengan isu internal.
Konflik internal itu cukup mengganggu jaringan-jaringan lain.
Tapi gini Pak Erlangga, banyak yang juga mengatakan analis analis setelah kita melihat hasil pemilu.
Golkar ini sukses mencuri sosok Jokowi dari PD Perjuangan katanya.
Mencuri itu maksudnya kemudian melekatkan Jokowi ke dalam darahnya Golkar.
Ini gimana menurut Pak Erlangga?
Satu kan kita dari hasil baik itu Rapimnas.
Maupun Munaslup sudah komit untuk mendorong Pak Presiden dari awal.
Oleh karena itu dari awal strategi yang kita lakukan adalah melakukan co-branding.
Antara Partai Golkar dengan Pak Presiden Jokowi.
Jadi kita kampanyenya kan tanpa reserve.
Tanpa reserve itu intinya nggak minta apa-apa gitu Pak ya?
Dan kita juga aktif berkampanye secara nasional.
Jadi tentu ini publik melihat.
Bahwa Partai Golkar yang di pemilu 2014 berposisi di posisi berbeda.
Tetapi pasca kita bergabung dengan pemerintah.
Kita komit untuk di situ sampai pemenangan pemilu kemarin.
Artinya suara apa namanya masyarakat atau konstituen Golkar sendiri setuju atau mendukung.
Bagaimana Golkar semakin dekat atau semakin membantu dalam pemerintahan ini, Pak?
Kalau misalnya dari 1 sampai 10 Pak Erlangga dengan segala keterbatasan tadi.
Melewati krisis politik di internal dengan waktu yang tidak banyak segala macam.
Dari 1 sampai 10 kepuasan Erlangga Hartarto dalam hasil pemilu kemarin berapa, Pak?
Ya 9 lah.
Tapi gini Pak Erlangga, tentu saja kan.
Pasti ada yang protes, ada yang juga yang berbicara agak miring.
Kalau kita lihat data gitu Pak.
Golkar sendiri meskipun tadi Pak Erlangga katakan tidak pernah terlempar dari dua besar.
Namun perolehan kursi di pemilu kali ini agak sedikit turun dibanding pemilu 2014 yang lalu.
dimana kalau dulu
Saat ini Golkar meraih 85 kursi di DPR.
Tahun 2014 yang lalu 91 orang, Pak.
Tentu kita melihat estafet ini kayak lari estafet.
Terimanya tanggal berapa?
Jadi kalau estafet kan kita sudah berganti pelari 4 kali.
Bahkan 5 kali.
Jadi tentu kita mengambilnya dari estafeta yang terakhir.
Kalau dilari 4 kali 100 meter kan kemenangan bukan ditentukan pelari keempat.
Tetapi bagaimana pelari.
Pertama juga mengakselerasi.
Pelari kedua mengakselerasi.
Pelari ketiga, baru pelari keempat.
Artinya ini bukan sepenuhnya salah Erlangga Hartarto maksud Anda?
Ini kan ada faktor environment.
Nah, Partai Golkar salah satu partai yang mendapatkan katakanlah tantangan.
Yang terbesar dibandingkan yang lain.
Dan ini sifatnya agak-agak masif.
Nah, tentu kondisi ini tidak sama dengan periode periode sebelumnya.
Di mana periode normal 5 tahun kita bisa menata organisasi.
Melakukan pengkaderan, melakukan pelatihan.
Melakukan banyak hal yang bisa dilakukan dalam 5 tahun.
Nah, Partai Golkar tidak punya luxuries untuk melakukan itu.
Karena krisis internal tadi Pak ya?
Walaupun tidak punya luxuries.
Tapi kita punya soliditas untuk kita selesaikan bersama sama.
Dan kita berjuang bersama untuk kemenangan partai.
Jadi penurunan 5 sampai 6 kursi ini adalah
Bagian dari ongkos uang sekolah yang harus dibayar.
Dari prahara internal selama ini mungkin.
Seperti itu bisa dibilang gitu.
atau ada faktor lain bagaimana melihatnya
Tentunya dibandingkan yang lain.
Kita tidak punya kemewahan untuk melakukan.
Apa yang biasa kita lakukan dalam periode normal.
Tapi ini tidak bisa disebut sebuah kegagalan atau kemunduran ya Pak?
Dari perspektif seorang Erlangga.
Ya, kalau kita lihat kan capaian itu posisi.
Kemudian kedua, untuk pertama kalinya.
Calon presiden yang didukung Partai Golkar.
Pertama kali ya, Pak?
Pertama kali pasca reformasi.
Jadi ini salah.
Ini mungkin belum banyak disadari juga oleh masyarakat gitu ya.
Berarti kan keputusan untuk kita mendukung Pak Presiden itu.
Merupakan keputusan yang memang dihargai.
Dan didukung oleh rakyat.
Masalah gini Pak Erlangga.
Kalau Pak Erlangga tadi mengatakan itu.
Atau ada sedikit penurunan.
Itu bukan merupakan sebuah ekstrimnya kegagalan.
Tapi tentu saja Pak, namanya pohon beringin.
Ada yang anginnya berembus makin kencang gitu Pak ya.
Alasan itulah yang kemudian banyak dipakai oleh rival rivalnya Pak Erlangga.
Baik di internal ataupun di eksternal.
Untuk bisa sedikit goyang-goyang pohon besar ini, Pak.
Kita akan jawab itu, Pak, di segmen berikutnya.
Gimana Airlangga Hartarto menjawab itu?
Kami akan segera kembali.
Bursa calon ketua umum Partai Golkar mulai
Memanas seiring deklarasi majunya.
Sejumlah kader beringin. 2 pekan lalu di Makassar, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto telah mengumumkan maju kembali.
Airlangga mengklaim didukung 468 pengurus DPD Beringin. Pada tanggal 7 Juli 2019, saya Airlangga.
Setelah menerima amanah dan aspirasi.
Aspirasi dari 400 pemegang suara di partai.
Golkar dan dengan dukungan yang masih mengalir.
Maka dengan ini saya menyatakan.
Saya siap maju menjadi Ketua Umum Partai Golkar 2019.

Kini giliran Ketua DPR Bambang Soesatyo resmi mendeklarasikan diri.
Selain Bamsoet, ada pula Ali Yahya, Ketua Satkar Ulama Golkar.
Serta dua kader perempuan yakni Ulan Nurahwati dan Marlinda Irawati yang akan maju.
Bamsoet menegaskan alasannya maju.
Untuk menyatukan semua faksi di Golkar.
Dan mengajak Purnawirawan TNI Polri kembali ke Partai Beringin.
Hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Saya Bambang Soesatyo menyatakan maju.
Mari kita bertarung secara sehat.
Tanpa ancam mengancam.
Tanpa tekan menekan.
Karena partai ini adalah partai yang demokratis.
Rakyat akan melihat.
Apakah kita para pimpinan partai ini
Bekerja mengelola partai secara demokratis.
Atau menjadi otoriter.
Perebutan kursi Beringin 1 diprediksi akan berlanjut.
Pasalnya, baik Airlangga Hartarto maupun Bambang Soesatyo.
Menyepakati penyelenggaraan Munas dilakukan pasca pelantikan Presiden 20 Oktober mendatang.
Ya, publik terutama media massa.
Nih Pak, kan kita emang sukanya.
Yang panas-panas gitu ya.
Benar nggak Pak, kalau dari Anda yang menakodai Golkar, bursa ketua umum jadi panas.

Berkali-kali Munas. Jadi 2014 saya ikut Munas, 2016 saya ikut, 2017 saya ikut. Sebagai calon ketua
Sebagai calon ketua umum.
Sehingga kita tensinya pada waktu itu jauh lebih tinggi.
Karena pada waktu itu kan masalahnya Partai Golkar beroposisi atau mendukung pemerintah, Pak Presiden.
Jadi tentu tingkatnya jauh lebih panas dan jauh lebih hingar-bingar di tiga munas tersebut.
Kalau sekarang, kalau tadi kita dengarkan gitu ada kata-kata nih Pak, saya kutip juga menarik sekali dari calon rival Anda.
Ada ancam mengancam, tekan menekan. Itu bagaimana Anda menilai?
Saya sudah pengalaman berkali-kali munas.
Di dalam Munas Golkar itu tidak ada yang ancam mengancam.
Jadi seluruhnya berjalan secara demokratis.
Pada saat pemegang suara mengambil keputusan dan itu keputusannya dihargai.
Karena itu sudah berdasarkan.
ADART Partai Golkar.
Jadi Partai Golkar adalah salah satu partai yang demokratis.
Jadi masalah pemilihan, masalah kebebasan berpendapat, masalah kebebasan berkomentar itu dihargai.
Itu ancam mengancam tekan menekan itu berdasarkan fakta fakta apa tuh Pak?
Apakah itu harus ditanyakan kepada yang membuat statement.
Kalau bagi saya menghadapi Pak Abu Rizal.
Bakri tidak pernah merasa ditekan.
Saya berhadapan dengan yang berikutnya juga pada saat di Bali tidak ada yang kita tekan menekan.
Tapi gini Pak Erlangga, kalau kita baca media beberapa waktu terakhir.
Tentu saja rival Anda yang ada di kubu sana mengatakan bahwa ini menjelang Munas kok banyak pergantian-pergantian yang quote unquote nih Pak.
Kurang lazim misalnya, atau ada yang mengkritik.
Jadi mungkin spesifik yang diganti yang mana dan siapa?
Nah, seperti itu.
Itu kan asumsi asumsi.
Yang kemudian dilontarkan Jadi itu tidak ada.
Tidak ada ganti mengganti, tidak ada hal yang disampaikan.
Itu tidak ada.
Baik di DPD 1 atau DPD 2, Pak ya?
Oke, itu yang menjadi catatan bahwa memang ya itu isu yang dihembuskan.
Tapi kalau kita mendengar Pak Erlangga Hartarto ketika mengomentari rivalnya atau calon rivalnya Bambang Susatyo mendeklarasikan diri sebagai calon ketua umum.
Apa sih komentar Erlangga Hartarto waktu itu? Kita putarkan lagi yuk.
Munasnya belum dijadwalkan.
Jadi tadi deklarasinya ilegal, Pak, ya?
Menurut Bapak gimana, kan nama Bapak disebut di sana juga?
Disebut.
Dalam undangannya.
Penyelenggara Munas itu DPP.
Bapak mau deklarasi kapan, Pak?
Kapan Pak deklarasi?
Kalau Bapak deklarasi nanti kapan?
Nanti aja.
Oke, informasi tadi pertama bahwa ternyata tidak ada DPD DPD yang diganti dengan tidak wajar.
Itu konfirmasi dari ketua umum.
Yang kedua, yang menarik Pak, ketika ada sosok yang ingin mendeklarasikan atau sudah mendeklarasikan diri sebagai calon ketua umum.
Pak Erlangga komentarnya munasnya belum dijadwalkan.
Ini gimana Pak maksudnya? Apakah
Apakah benar kata pertanyaan wartawan tadi yang suara kita dengar ilegal atau kecepatan atau kurang tepat waktunya?
Penyelenggara Munas itu adalah DPP.
Jadi kalau karena saya pengalaman ikut Munas.
Maka kita tahu kapan Munas itu sesudah dilaksanakan oleh panitia sudah terbentuk.
Dan kemudian mekanismenya sudah ada di sana.
Dan rencananya seperti apa Pak mengenai Munas ini?
Apakah ada plan plan seperti
Jadi rencananya sesuai dengan Munas di tahun 2014 dan juga Munaslub di tahun 2016 plus Munaslub di tahun 2017.
Seluruhnya diselenggarakan di bulan Desember.
Apakah itu tertulis atau memang suatu kebiasaan dari?
Itu kebiasaan dan itu memang sudah dilakukan dan itu menjadi keputusan juga bahwa akan dilaksanakan.
di akhir dua ribu sembilan belas
Kenapa dipilih akhir 2019, Pak?
Ya seperti RUPSPT kan tahun ke tahunnya jelas.
Kan nggak bisa RUPSPT jangka waktu 5 tahun jadi 4,5.
Tahun atau jadi 3 tahun.
Itu kan jadi rapat umum luar biasa.
Dan sekarang rapat umum luar biasa itu kan tergantung masa jabatannya.
Dan ini sudah ditentukan keputusan Partai Golkar itu sampai Desember 2019.
Sampai Desember, itu sudah tertulis bahwa Desember 2019.
Sudah keputusan itu, keputusan dari.
Kalau misalnya ada keinginan untuk ayo dong dipercepat dong setelah pemilu, kalau bisa sih sebelum pelantikan presiden baru.
Ini kan suara-suara juga yang terdengar di publik itu Pak, terutama dari rival-rival Anda. Bagaimana melihat?
Ya, tentunya penyelenggara tetap DPP. Jadi DPP yang menentukan jadwalnya.
Seberapa mungkin suara itu didengarkan atau diakomodasi, Pak?

Seberapa urgent sih menurut Bapak atau tidak urgent sama sekali?
Ya, kita kan punya agenda-agenda kenegaraan sebagai partai pendukung Pak Presiden.
Maka kita punya agenda kenegaraan yang urgensinya penting.
Jadi kita harus mengikuti agenda kenegaraan, baru sesudah itu baru agenda internal partai.
Jadi memang kondisinya tidak se-urgent itu untuk dimajukan gitu Pak ya.
Meskipun tadi dengan alasan-alasan tadi salah satunya suaranya katanya perolehan kursinya juga turun.
Itu tidak bisa.
Dijadikan alasan. Menurut Bapak, bisakah itu dijadikan alasan?
Golkar itu sudah berkali kali melakukan munas luar biasa.
Nah, pada waktu itu ada alasan kuat untuk menyelenggarakan Munas luar biasa.
Dan itu Munas luar biasa terjadi di 2016, di 2017.
Dan alasan itu tidak ada di 2019. Lagi pula kan tinggal beberapa bulan.
Jadi tidak perlu terlalu gregetan gitu istilahnya.
Jadi santai saja.
Ini gregetan, Pak. Menurut Bapak kenapa gregetan, Pak, lawan Bapak?
Kenapa? Kenapa gregetan? Kenapa pengen cepat gitu? Asumsi Anda?
Ya, mungkin karena agenda agenda kenegaraan ini apa namanya, abai dilihat.
Abai dilihat. Pak Erlangga, saya mau putarkan satu apa namanya pernyataan dari salah satu kader senior Partai Golkar tentang Munas, rapat pleno dan macam-macam ini. Boleh kita dengarkan?
Rapat pleno. Rapat pleno kemudian menyepakati tentang Munas itu.
Dan Munas itu biasa dilakukan 5 tahun sekali.
Siklusnya kan begitu, 5 tahun sekali untuk mengevaluasi proses-proses politik yang sudah dilaksanakan atau kerja-kerja politik yang sudah dilaksanakan oleh DPP.
Seperti sekarang kita baru habis pileg, pilkada dulu, pilkada, pileg, pilpres.
Selesai 17 April sudah ada keputusan di KPU, kemudian di MK.
Maka DPP harus segera melakukan rapat pleno, kemudian mengevaluasi itu semua, diantar ke Rapimnas dan menentukan kapan harus Munas itu.
Tapi evaluasi itu penting sekali tentang perolehan perolehan politik yang dicapai oleh Partai Golkar.
Itu yang menjadi sumber persoalan ini hari.
Mereka bilang nanti Desember, ya kan?
Nanti Desember. Kemudian sudah mencoba.
Untuk aklamasi. Ini aturan dari mana?
Ada komentar gitu tuh, Pak?
Bisa dikomentari, Pak Erlangga. Ya.
Pertama, Golkar itu selalu.
Jadi apakah itu 2000.
Nah, tentu ceritanya kita tahu.
Semua. Nah, kemudian.
Tentu kader yang sekarang.
Masih di partai. Artinya.
Yang masih aktif di partai.
Jadi kalau kader yang.
Sekarang sudah berkarir.
Ininya kita harus lihat, komentarnya harus.
Maksud Anda Pak Yoris tidak punya legitimasi.
Yang kuat untuk bisa berkomentar.
Atau meminta paling tidak.
Rapat pleno, bukan itu komentar yang biasa Pak?
Bukan anggota DPD.
Tapi kalau sudah memutuskan.
Maju sebagai DPD.
Oke, oke. Tapi yang menarik gini, Pak Erlangga.
Tapi apa yang membuat
Tadi meskipun tadi Anda.
Apa kata Anda, Pak Yoris?
Tidak punya legitimasi yang cukup kuat untuk bisa.
Meminta rapat pleno atau rapimnas.
Itu digelar cepat gitu.
Suara suara seperti itu tidak bisa diakomodasi, Pak?
Misalnya rapat pleno untuk evaluasi saja misalnya.
Yang memberikan evaluasi itu di dalam.
Jadi sama seperti.
Oke, RUPS di akhir tahun.
RUPS di akhir tahun dan yang.
Menghitung kinerja daripada direksi.
Itu adalah pemegang saham.
Sekarang kita akan masuk ke Erlangga.
Dan Partai Golkar masa depan.
Terutama bagaimana juga Partai Golkar ini berselancar dalam koalisi.
Belakangan ini ada badai-badai sedikit, Pak.
ada yang mau masuk ada yang mau keluar
Katanya kita akan bahas itu saja Pak.
kami akan segera kembali
kita akan selalu diperlajarkan

Tapi pertanyaannya satu saya belum tanya ke Pak Airlangga.
Mungkin saya lupa atau kelewat.
Kita tadi bicara mengenai panasnya bursa ketua umum.
Ada rival Anda, kenapa?
Tidak perlu sebenarnya ada munas yang dipercepat.
Tadi Anda sudah jawab dengan sangat baik semuanya.
Tapi publik pengen tanya.
Pak Erlangga berminat untuk maju lagi menjadi ketua umum Partai Golkar?
Ya tentunya kan saya sudah on the job training. On the
Job training ya. Jadi ini masa probationnya udah lolos gitu.
Sudah menangani di dalam event.
Dan kalau olahraga kan sudah berada di dalam pekan olahraga nasional.
Dan Partai Golkar itu juara dua.
Itu modal paling besar.
Di antara partai-partai yang ada yang lain.
Nah, itu sih modal utama.
Karena dalam waktu pelari keempat kita masih bisa sprint mengalahkan yang lain.
Dan pada waktu pelari ketiga survei kita kan nomor 6.
Bahkan ada yang berani bertaruh Golkar nomor 3 atau nomor 4 untuk pertama kalinya.
Nah, kita bisa sprint ke nomor 2.
Itu yang menurut Anda menjadi modal paling besar Erlangga untuk bisa jualan di Munas.
Ya, saya rasa teman teman di daerah juga mengapresiasi itu.
Dan kita sudah bekerja bersama untuk itu.
Bagaimana merawat kekuatan Golkar atau ada kekuatan baru?
Suntikan vitamin baru dari Erlangga yang khas sekali Erlangga untuk bisa Anda bawa di Golkar 5 tahun.
Kalau ke depan kita kan kemarin 5 tahun ini tidak menjalankan kaderisasi secara baik dan terstruktur.
Karena 5 tahun kita bergejolak.
Nah, tentu ke depan kita punya waktu untuk melakukan kaderisasi.
Mulai dari tingkat daerah, baik itu kota, kabupaten, desa, provinsi, dan tingkat nasional.
Kemudian kedua, kita juga mau menata kelembagaan terkait dengan saksi.
Karena saksi itu menjadi kunci.
Dan berikutnya juga pilkada-pilkada yang tahun 2020 ini menjadi krusial.
Nah, ini semua kita tata dan kita rapikan.
Nah, berdasarkan pengalaman yang kita sudah alami, saya yakin kita punya tim yang solid untuk mengarungi periode berikutnya.
Kalau kita diberi keleluasaan.
Kekuasaan 5 tahun.
Kalau saya buka Twitter nih Pak, saya kan agak-agak pamer-pamer sedikit.
Hari ini saya mau wawancara Airlangga Hartarto.
Ada beberapa netizen yang bertanya ke saya gitu.
Pak Erlangga nggak ini ya, nggak kesulitan ya membagi waktu gitu.
Antara menjadi menteri, antara ketua umum, dengan target-target yang juga dua-duanya targetnya sama-sama berat ya Pak.
Apalagi Pak Erlangga ini kan 4.0 nya menjadi tagline di mana-mana gitu Pak.
Gimana Pak menjawab pertanyaan pertanyaan netizen seperti ini?
Ya, tentu.
Jadi kerja tidak sendiri.
Kerja dengan tim.
Kerja dengan DPP, kerja di kementerian dengan tim.
Jadi dengan tim yang kuat dan kerjasama yang baik, kita bisa melahirkan kerja kerja ke depan.
Dan tentu dalam setiap kerja kita berkonsultasi dengan para senior.
Di Partai Golkar kita punya senior Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak.
Aburizal Bakrie, dan senior senior yang lain.
Pak Yusuf Kalla.
Nah, kalau di pemerintahan kan ada Pak Presiden, ada.
Dengan demikian tentu langkah langkahnya bisa dikelola.
Kalau tadi kan kita lihat misalnya Pak Erlangga nih sebagai Menteri Perindustrian, sebagai Ketua Umum Golkar.
Selalu di mana-mana Pak, 4.0, 4.0, 4.0 ini kan kemajuan teknologi, ada inovasi-inovasi baru.
Pak? Apa yang kemudian Anda kerjakan di negara dengan 4.0-nya kemudian ditransfer dengan sesuatu yang mungkin agak lebih inovatif.
Untuk sebuah partai yang kita tahu berusia puluhan tahun.
Mungkin kompatibel nggak ini Pak?
4.0-nya Erlangga di sana dan di sini. Pemilih adalah pemilih generasi milenial.
Terkait dengan demografik bonus sampai 2030.
Dan Golkar adalah partai yang pertama kali mengaplikasikan.
mengaplikasikan kemampuan teknologi
Reality dalam aplikasi smartphone.
Dan ini menjadi modal.
Yang kedua, kita punya program sendiri untuk saksi yang namanya Saksiku.
Jadi ini kita sudah mengakuisisi teknologi.
Nah, ke depan ini kita kapitalisasi.
Kemarin kita belum bisa memaksimalkan ini.
Karena waktunya sangat sempit.
Karena yang namanya startup kan butuh waktu.
Startup nggak ada yang 3 bulan.
Startup butuh 3-4 tahun.
Jadi tentu ini program program yang Golkar miliki.
Ini nanti menjadi bagian.
Startup daripada politik ke depan.
Dan itu kemudian menjadi salah satu juga kemudian visi Erlangga dalam memimpin.
Jadi ada relasinya gitu, benang merahnya, Pak.
antara apa yang anda dikerjakan untuk negara dengan partai
Demikian nanti interaksi antara masyarakat dengan partai.
Itu bisa 24 jam dengan tools.
Kalau tadi kata Pak Erlangga kan semua harus dikerjakan satu-satu, pelan-pelan.
Ya, sama seperti koalisi, Pak.
Koalisi itu kan nggak bisa ujuk ujuk langsung akrab, langsung akur.
Itu butuh waktu, butuh suka, butuh duka dulu sampai akhirnya akrab betul.
Tapi ada beberapa fenomena politik terakhir yang kita bicara mengenai kondisi koalisi di Jokowi Maruf.
Katanya ada yang mau bergabung, ada yang juga mungkin agak berat, ada yang juga setuju.
Saya mau kasih Anda video berikut ini.
Menjadi presiden itu adalah mengabdi.
Jadi masalah yang beliau pikirkan.
itu adalah mengganti
Kami siap membantu kalau diperlukan, Pak.
Oke, kalau kita dengarkan dulu pernyataan apa namanya Pak Airlangga dan juga Ketua Umum Partai Nasdem di sebuah konferensi pers beberapa waktu yang lalu.
Kami sebagai anggota koalisi pengusung pemerintahan Jokowi.
Yang selama ini telah berjalan.
Sedemikian rupa dan memiliki tingkat soliditas yang kuat, kokoh, harmoni.
Itu patut kami syukurin dan kami ingin mempertahankan.
Agar suasana kebatinan kokohnya soliditas partai-partai pengusung pemerintahan Jokowi ini berlanjut dari sekarang maupun ke depan.
Kami koalisi ini solid, bulat, dan konsisten. Solid, bulat, dan konsisten.
Sementara tadi ada video pertama.
Ada pihak yang selama ini berseteru menawarkan bantuan yang real katanya Pak.
Gimana melihat fenomena politik terakhir, Pak?
Ya, pertama saya katakan komunikasi kami antar partai pengusung koalisi pendukung Pak Presiden itu cair dan juga komunikasi lancar.
Jadi kami sudah berkomunikasi baik secara multilateral maupun bilateral.
Dan ini semuanya pendapatnya sama, koalisi bulat, solid, dan komit untuk menjaga, mengawal pemerintahan Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
Bisa nggak solid, bulat, dan komitmen itu diartikan ya kalau bisa kita-kita aja, nggak usah ada penghuni baru dalam koalisi ini gitu.
Mungkin nggak Pak kita artikan seperti itu?
Ya, tentunya kita bisa mengatakan bahwa koalisi ini nyaman.
Tetapi tentu dengan dinamika politik kita bisa melihat bahwa kerjasama itu ada di parlemen, ada di pemerintah.
Dan di parlemen kita semua sudah saling mengenal dan masing-masing sudah sering bekerja sama.
Atau untuk semua lintas?
Semua partai lintas fraksi.
Kan kita pengalaman 2 tahun pertama Partai Golkar di KMP.
Kemudian 3 tahun terakhir kita bersama dengan Pak Presiden.
Artinya masalah atau tidak jika Gerindra bergabung?
Tiga tahun pertama itu kan pemerintah didukung oleh minoritas.
Tetapi 3 tahun kedua didukung oleh mayoritas.
Dan selama didukung oleh mayoritas itu program program strategis pemerintah itu bisa berjalan.
Nah, tentunya bagi pemerintah didukung parlemen kuat.
Itu semakin baik.
Ya tentu semakin kuat semakin baik.
Ya, posisi sekarang posisi nyaman.
Dan kemudian kalau semakin banyak ya semakin bagus.
Oke, itu silakan Anda artikan sendiri, namanya politisi kalau ditanya pasti akan belok-belok ya.
Oke, Pak Erlangga, terakhir dari Anda Pak Erlangga ini menghadapi situasi 1 bulan 2 bulan terakhir.
Tentu saja akan serangan demi serangan.
Apa dinamika baru juga pasti akan terus terjadi.
Erlangga Hartarto akan menakodai Golkar di masa menjelang RUPS ini seperti apa?
Termasuk negosiasi mungkin dengan presiden terpilih terkait dengan posisi Golkar di kabinet.
Ya tentu Partai Golkar ini kan partai yang pohonnya rindang, akarnya dalam.
Dan goncangan paling besar itu dalam perjalanan 4 tahun terakhir.
Goncangan paling besar.
Dan saya melihat bahwa ke depan itu dengan kondisi saat sekarang Golkar solid.
Nah, dengan solid ini tentu kita mengagendakan agenda agenda nasional secara baik dan ini tentu dengan konsultasi dengan partai partai yang lain.
Baik, Pak Erlangga, terima kasih. Kalau saya tutup dengan pepatah Madura, mengatip dari apa yang Pak Erlangga tadi katakan, sesuatu yang tidak membunuhmu mungkin akan membuat kamu semakin kuat.
Mungkin karena banyak gejolak gempa.
Gempa itu yang mungkin saja berharap Golkar akan semakin kuat nanti ke depannya.
Terima kasih Pak Airlangga Hartarto atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Oke, tadi kita sudah berbincang dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Kita akan bahasa Jawanya ini, kita akan ngerasani tadi wawancara saya dengan Airlangga Hartarto.
Bersama Adi Prayitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Mas Adi, terima kasih sudah datang.
Sudah melihat tadi, sudah mendengar ya wawancara saya dengan Airlangga Hartarto.
Yang paling saya penting untuk saya mau tanya.
Pak Erlangga tidak mengakui bahwa kondisi saat ini di Golkar itu panas katanya.
Ini jauh dari panas yang pernah dialami Golkar di masa masa lalu.
Jadi fine sekali.
Anda melihat bagaimana bursa terakhir ini?
Bagi orang yang tidak mendalami proses munas ataupun munaslup di Golkar.
Tentu apa yang terjadi saat ini cukup luar biasa panas gitu ya.
Tapi bagi Pak Erlangga ataupun pesaing pesaing yang lainnya.
Yang memang terbiasa mengikuti dinamika internal Golkar yang cukup dinamis.
Saya kira ini akan menjadi persoalan biasa.
Kalau melihat kutipan Pak Erlangga, dia mengikuti Monas itu bukan hanya sekali ini saja.
Itu artinya event sekelas munaf yang dianggap sakral.
Itu menjadi ajang yang cukup spektakuler dan biasa biasa saja.
Tapi publik melihatnya ini panas karena memang ada dua matahari kembar yang.
Memang dianggap berpotensi untuk bersaing.
Untuk porsi kepengurusan Golkar ke depan kan begitu.
Panas karena mungkin dinilai sama sama kuat, sama sama punya modal yang cukup baik.
Betul, dilihat secara kasat mata iya.
Misalnya Pak Erlangga sekarang suka nggak suka harus diakui modal politiknya cukup luar biasa.
Menteri, yang kedua adalah ketua umum Golkar yang.
Saya kira penetrasi politiknya kepada pengurus tingkat DPD 1, DPD 2, dan ormas-ormas pendukung itu cukup luar biasa.
Pada saat yang bersamaan ada Pak Bamsud, saat ini adalah satu figur yang menempati posisi puncak di DPR.
Problemnya apakah posisi DPR, ketua DPR ini mampu dikapitalisasi untuk menginjeksi dan merangkul semua pemilih yang ada di Golkar.
Kan itu sebenarnya problemnya.
Tapi secara simbol politik baik Pak Erlangga ataupun Bamsud ini memiliki modal.
Cuma problemnya adalah apakah modal politik ini bisa diterjemahkan sebagai bentuk dukungan politik.

Modal politik apa yang paling menjadi amunisi dalam perebutan kursi ketua umum Golkar ini?
Kalau tadi kata Pak Erlangga, tentu saja hasil evaluasi pemilu 2019 menjadi salah satu modal utama, katanya dari 1 sampai 9, eh 1 sampai 10.
Dia menilai kinerjanya 9.
Meskipun kalau kita bicara secara kuantitas perolehan kursi misalnya itu turun dari 91 ke 85.
Kalau saya melihatnya ada dua hal.
Komunikasi politik yang bisa dibangun oleh dua kandidat ini misalnya adalah.
Bagaimana satu, Pak Erlangga ini menerjemahkan kesuksesannya.
Sukses story menjadi ketua umum Golkar.
Betul bahwa Pak Erlangga misalnya ada penurunan sekitar 5 atau 6 anggota DPR saat ini.
Tapi Mas Budi, kita juga harus tahu.
Sejak zamannya era Akbar Tanjung sampai zamannya Pak Erlangga.
Misalnya Pak Akbar Tanjung itu perolehan kursinya 100.
Pak JK itu kemudian turun menjadi 180.
Kemudian Pak Ical itu 91.
nah ini yang sekarang delapan puluh lima
Jadi emang tren penurunan? Memang tren turun.
Yang ditanya apakah bagaimana turbulensi politik yang dihadapi ini.
Membuat Golkar ini jadi stagnan atau tidak.
Nah, kalau melihat kutipan dari wawancara Pak Erlangga.
Di tengah turbulensi politik yang cukup luar biasa.
Pak SN ataupun sekjennya Pak Idrus Marham.
Ataupun kasus sogok korupsi jelang pemilu itu turbulensi yang cukup luar biasa.
Hilang 6 kursi ini sebenarnya.
Tidak terlampau signifikan karena pada saat yang bersamaan.
Turbulensi politik terjadi partai partai lain.
Misalnya Hanura, dia sudah lenyap dari peredaran.
P3 gara gara ketumnya kasus korupsi.
Dia hampir tenggelam dari peredaran politik.
Nah ini Golkar, turbulensi politiknya cukup luar biasa.
Hampir 2 tahun terjadi, tapi hanya hilang 6 kursi.
Itu tentu adalah satu prestasi yang menurut Airlangga dan teman teman.
Dari perspektif Anda itu sebagai prestasi atau menurut Anda?
Bagian dari kegagalan yang tentu saja itu menjadi senjata utama rivalnya.
Untuk mengevaluasi Erlangga.
Kan satu-satunya celah untuk mengevaluasi Erlangga adalah kehilangan kursi.
Yang kemudian saat ini tidak didapat.
Cuman problemnya ini tidak apple to apple.
Satu, Erlangga jadi ketua umum Golkar itu hanya 1,5 tahun.
Itu artinya tidak sepanjang 5 tahun mengkonsolidasi kekuatan Golkar.
Untuk memenangkan kontestasi.
Bahasa beliau estafet tadi ya.
Jadi ada empat ketua, lima ketua umum.
Betul. Yang kedua.
Harus diakui Golkar ini tidak punya calon presiden sendiri.
Bahkan ketika melihat konversi suara.
Golkar ini mengalahkan Gerindra yang punya jagoan sendiri.
Ini yang saya kira bukan a priori.
Kira kira penjelasan dari Pak Erlangga tadi.
Tapi minimal hanya kehilangan 6 kursi.
Itu cukup luar biasa, Mas Budi.
Karena survei dulu ketika Pak Erlangga jadi ketua umum.
Perolehan suara Golkar.
Karena turbulensi politik yang cukup ekstrim.
Kasus money politik dan seterusnya.
Yang membuat semua prediksi survei saat itu.
Bahkan banyak yang apa namanya.
Kolumnis kolumnis yang menyebut.
Ya Golkar akan ditinggalkan pemilihnya.
Mungkin hanya akan menjadi partai penengah.
Nyatanya dia menjadi runner up kembali.
Kembali ke hitohnya.
Jadi memang sebenarnya dengan turbulensi yang cukup berat.
Yang kemudian partai partai lain juga mengalami turbulensi yang juga berat.
Namun dampaknya sangat signifikan terhadap perolehan suara dan kursi.
Golkar tidak terlalu signifikan itu.
Artinya dalam mengelola turbulensi.
Dalam mengelola konflik.
Golkar ini telah mencirikan satu partai modern.
Yang kemudian tidak runtuh akibat kasus kasus korupsi.
Atau hal hal lain yang berkaitan dengan elit Golkar.
Hampir separuh hilang suaranya.
Gara gara ketum mereka kasus korupsi.
Ataupun kemudian Hanura, terjadi dualisme kepengurusan kurang lebih setahun.
Kemudian hilang dari peredaran.
Itu artinya kalau turbulensi yang begitu besar terjadi.
Di Golkar, terjadi pada partai partai lain.
Nggak kebayang kan kira kira begitu.
Artinya anatomi dan struktur kekuatan politik Golkar.
Itu secara signifikan mampu dibentengi oleh Erlangga saat ini.
Sehingga tidak terjadi.
Decline suara suara yang kemudian signifikan.
Apakah dengan kondisi politik sekarang?
Evaluasi pemilu, dinamika politik internal.
Sebagian kader Partai Golkar.
Terutama yang menjadi rival dari Erlangga.
Menginginkan munasnya dipercepat.
Apa alasan besar?
Paling besar yang bisa Anda baca?
Dari keinginan untuk kemudian munasnya dipercepat.
Kalau kata Pak Erlangga harusnya sabar saja.
Karena RUPS itu ada yang di akhir tahun.
Nggak pernah evaluasi itu di pertengahan tahun katanya.
Logika mana yang paling masuk akal buat Anda?
Kalau melihat kecenderungannya tidak ada elit.
Ataupun kader-kader Golkar yang ingin mempercepat Monas.
Saya mendengar persis statement-statementnya Pak Bamsud, Pak Erlangga.
Ataupun kandidat yang lain.
Untuk menghormati semua proses yang ada di Golkar.
Sampai akhir Desember.
Karena estafeta kepemimpinan.
dan erlangga ini didapat tanggal dua puluh desember dua ribu tujuh belas
Itu artinya pertama.
Semua kontestan yang ada di Golkar ini sepakat.
Untuk menjaga kondisivitas politik dukungan saat ini.
Yang kedua, ini menjaga stabilitas Golkar.
Tentu saja kalau dipercepat munasnya.
Akan terjadi gejolak dan dinamika.
Karena akan begitu banyak kubu yang mencoba untuk.
Mendesain ulang bagaimana komposisi kepengurusan yang ada.
Ataupun mencoba untuk merubah ulang.
Struktur dan ketentuan ketentuan yang sudah ada.
Makanya ketika mengutip statement Pak Erlangga.
Tadi bahwa tidak akan terjadi apa pun.
Karena tidak ada desakan yang cukup signifikan.
Baik elit tertentu ataupun kader kader Golkar.
Dan nyaris tidak ada. Itulah.
Artinya hampir semua sami'na.
Asumsi atau apa pernyataan atau pendapat mengenai.
Saya dengar dari Bambang Susatyo misalnya.
Ada ancam mengancam, tekan menekan.
Bahkan ada kata katanya.
Apa namanya, beberapa banyak sekali pengurus yang kemudian dieliminasi.
Atau diganti mengenai ketika apa namanya berhadapan-hadapan dengan Airlangga itu.
Itu menurut anda?
Yang perlu dipublish sebenarnya.
Apa yang disampaikan oleh Pak Bamsud.
Ada ancam mengancam.
Ada upaya upaya untuk merepresi sejumlah pengurus tertentu.
Itu mestinya harus disampaikan.
Kira kira DPD tingkat 1, tingkat 2, di level mana?
Harusnya dibuka saja data datanya, siapa yang merasa terancam.
Biar ini tidak menjadi desas desus gitu ya.
Seakan akan tidak ada ruang berdemokrasi di internal Golkar.
Padahal Golkar ini adalah satu partai politik yang menurut saya cukup modern.
Di mana dinamika politiknya itu memang terjadi cukup ekstrim.
Dan bisa dikanalisasi melalui sebuah musyawarah mufakat.
Oke, ketika dua orang, dua matahari tadi bahasa Anda akan bertarung di Munas Golkar mendatang.
Apakah munasnya dipercepat beberapa waktu ke depan?
Atau nanti seperti RUPS di akhir tahun.
Faktor faktor apa saja kemudian menjadi perhitungan?
Apakah hanya internal saja kekuatan political capital yang dipunyai dua matahari ini?
Atau ada faktor-faktor eksternal lain misalnya?
Kita lihat Merdeka Utara misalnya atau istana kepresidenan punya juga kontribusi kepada itu.
Kita akan jawab usai jeda. Kami akan segera kembali.
Oke, modal atau political capital yang dipunyai tadi.
Anda bilang ini dua matahari yang cukup bersinar.
cukup punya kekuatannya
cukup punya kekuatan yang cukup seimbang
Akan bertarung di Munas ke depan.
Apakah munasnya dipercepat atau memang sesuai dengan ketentuan katanya di Desember.
Faktor faktor apa saja, Bung Adi, yang kemudian paling menentukan seseorang ini bisa menjadi ketua umum Partai Golkar?
Dengan kondisi dan sistem dan anatomi Partai Golkar seperti saat ini?
Kalau saya melihatnya ada dua hal.
Pertama, bagaimana kandidat ketua umum ini mampu mengkapitalisasi social capital yang dimiliki.
Apakah dengan ketua umum Pak Erlangga saat ini mampu meyakinkan
Kurang lebih sekitar 500 pemilih dari unsur DPD 1, DPD 2 untuk memilih nanti di Munas.
Begitupun sebaliknya, apakah dengan posisi sebagai ketua DPR.
Apakah Bamsud mampu menginjeksi, melakukan penetrasi ke pemilih di unsur DPD 1 dan DPD untuk memilih nantinya.
Kan itu sih yang sebenarnya tentu dengan datang bukan dengan sebatas modal kapital yang ada.
Tapi dengan capaian capaian sukses story apa saja yang sudah dilakukan terhadap Golkar.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang paling mungkin tentu saja.
Banyak suasana batin Golkar di bawah DPD 1, DPD 2, ataupun ormas-ormas.
Bahwa ketua umum Golkar yang akhir Desember ini akan ditentukan.
itu juga mampu bertarung di dua ribu dua puluh empat
2024. Oh, itu penting.
Apalagi misalnya saat ini melihat track recordnya Golkar kan nyaris tidak pernah mengusung kandidat presiden sendiri.
Jikapun mengusung itu kalah.
Jadi untuk 5 tahun ke depan siapa pun yang jadi ketua umum adalah kandidat ketua umum Golkar yang mampu head to head dengan begitu banyak kandidat yang akan muncul dari kandidat lain.
Ada nama AHY, ada nama Puan, begitupun dari partai partai lain yang kemungkinan besar akan bertarung dari 2024.
Dua hal ini yang saya kira akan menjadi pertimbangan penting bagi unsur DPD dan pemilih di bawah itu.
Kira kira siapa yang berhak untuk menahkodai Golkar ke depan.
Bagaimana faktor eksternal, Bung Adi?
Tadi Anda belum menyinggung, kalau kita lihat ini kan Golkar menjadi bagian dari koalisi Jokowi Ma'ruf.
Ya, banyak yang mengatakan restu presiden atau preferensi presiden itu menjadi salah satu faktor juga yang dianalisa.
Atau bisa menjadi faktor variable menentukan?
Dan bagaimana juga selain faktor presiden, ada juga orang-orang kuat di luar partai, di luar struktur misalnya.
Kalau kita lihat beberapa tahun lalu ketika Munaslup misalnya presiden sempat menyinggung.
Ya kan Golkar ada Pak JK, ada Pak Luhut misalnya.
Hal-hal itu masih menjadi variable nggak menurut anda, Bung Ade?
Tentu masih menjadi variable, tapi tidak terlampau signifikan.
Karena Golkar ini sudah menjadi partai modern yang mampu memproteksi semua intervensi dari kalangan luar.
Anggaplah misalnya siapa yang jadi ketua Golkar nanti ini selalu dikaitkan dengan di mana posisi Jokowi.
Saya melihatnya Pak Jokowi tidak terlampau berkepentingan mendukung Erlangga ataupun Sebamsud.
Karena dua kandidat ini sama sama firm dukung Jokowi.
Beda ceritanya kalau dua kandidat ini tidak dukung Jokowi.
Sepertinya akan ada main mata dari presiden untuk mendukung salah satu kandidat.
Selama dua matahari kembar ini firm, totally mendukung Jokowi, saya kira.
Posisi Jokowi di tengah itu adalah satu pilihan yang cukup bijaksana.
Sehingga proses demokrasi yang berkembang, proses demokrasi yang terjadi di Partai Golkar.
Ini akan aman tentu saja untuk mengamankan dukungan terhadap Jokowi ke depan.
Karena kalau sedikit saja kelihatan Jokowi mendukung salah satu paslon.
Tentu kubu kubu yang berkontestasi ini akan bergejolak.
Misalnya ada upaya upaya untuk menarik dukungan ke Jokowi.
Karena Jokowi misalnya dianggap berat sebelah dan semacamnya.
Ini yang saya kira memang posisi Jokowi harus ditempatkan posisi di tengah.
Tidak ditarik ke kanan dan tidak ke kiri.

Di tengah atau ada preferensi preferensi khusus misalnya?
Kalau melihat kecenderungannya statement statement Jokowi juga akan seperti itu.
Bahwa dia adalah outsider dan masih banyak godfather dalam tanda kutip di Golkar.
Yang mampu melakukan penetrasi dan pembinaan bahwa konflik ataupun dinamika yang ada di Golkar itu masih bisa dijangkau.
Saya kira dalam konteks ini Jokowi tanpa mengintervensi dengan posisi dia di tengah.
Adalah satu pilihan yang menurut saya safe dan tidak akan mengurangi rasa hormat untuk mendukung Jokowi ke depan.
Faktor-faktor lain seperti kalau Anda tentu masih ingat dengan pidato presiden beberapa waktu yang lalu.
Ada Pak JK di sini, ada Pak Luhut di sini, katanya juga ikut bertarung dalam mempertarungkan atau mendukung orang-orang yang didukungnya gitu.
Kalau itu tentu otomatis bahwa godfather yang ada di Golkar, ada Pak Ical, ada Pak Luhut, ada Pak JK dan seterusnya.
Tapi ingat bahwa yang bertarung ini Pak Erlangga dan Pak Bamsud.
Bahwa dua kandidat inilah yang secara nyata bersentuhan langsung dengan jumlah pemilih DPD 1 dan DPD 2.
Dua orang ini yang harus dikapitalisasi, bukan jualan JK, bukan jualan Ical, ataupun jualan LBP.
Mereka nggak laku.
Bahwa sebagai mentor politik, membangun narasi politik di permukaan, iya.
Tapi yang melakukan penetrasi langsung meyakinkan pemilih adalah Airlangga ataupun Pak Bamsud.
Dengan kondisi Golkar saat ini, postur politik Golkar saat ini, kepengurusan Golkar saat ini.
Seberapa punya bargaining yang kuat Golkar dan Erlangga Hartarto dalam negosiasi politik beberapa waktu ke depan nih, Bung Ani?
Ini this is the time to negotiate karena ada porsi pimpinan parlemen, ada porsi kabinet misalnya.
Ini yang sangat mungkin untuk dinegosiasikan.
Anda lihat hubungan simbiosis mutualisme antara presiden dengan Golkar, dengan postur politik Golkar saat ini bagaimana?
Kalau itu ya automatically Golkar sebagai runner up pemenang pemilu legislatif kedua.
Tentu memiliki satu negosiasi yang kuat setelah PDIP.
Karena komposisi suaranya.
Kursi itu mampu diterjemahkan ke berbagai negosiasi negosiasi di komposisi komposisi kabinet penting.
Makanya kemudian ketika Golkar mematok posisi MPR, nyaris tidak ada lawan tanding yang sepadan.
Jikapun muncul PKB ya dianggap sebagai riak riak kecil belaka.
Karena ini akan menggunakan asas proporsionalitas.
Anda lihat itu juga akan terjadi di MPR?
Akan terjadi di MPR sepertinya. Bagaimana dengan
Apa namanya, kabar juga dengan masuknya Gerindra misalnya ada negosiasi atau kompromi kecil mengenai pimpinan MPR yang kemudian akan dikasihkan ke Gerindra sebagai bagian dari balas budi.
Tentu ini akan menjadi dinamis.
Tapi sebagai partai pendukung Jokowi yang sejak awal menyediakan karpet merah untuk pencapresan.
Termasuk misalnya sebagai perolehan pileg kedua.
Golkar tidak akan mundur dengan posisi ketua MPR.
Karena Mas Budi suka tidak suka, ketua MPR saat ini anatomi dan kekuatan politiknya akan ditambah.
Konon begitu gosipnya.
Apalagi misalnya ketua MPR dari Golkar firm, ini bisa dipersonifikasi sebagai calon kandidat maju di 2004 Pilpres nantinya.
Ini yang kemudian menjadi seksi perebutan ketua MPR.
Apalagi misalnya MPR ke depan ini dibekali dengan satu kekuatan amandemen undang-undang.
Misalnya soal GBHN, misalnya soal ambang batas dan seterusnya.
Ini yang saya kira bahwa tarikan nafas untuk mengisi posisi posisi strategis di parlemen menjadi harga mati bagi Golkar yang saat ini runner up.
Jadi tidak bisa ditawar karena dia akan menggunakan asas proporsionalitas.
Dan dengan postur politik Golkar saat ini itu membuat Golkar agak lebih leluasa dalam bernegosiasi dengan presiden atau kekuatan lain di luar.
Karena penentuan komposisi kabinet di parlemen ataupun di kementerian ini sangat tergantung bagaimana perolehan suara di pemilu legislatif.
Jadi di ranking PDIP dapat berapa, kemudian Golkar dapat apa saja, kemudian Nasdem dan PKB.
Nggak mungkin didahulukan PKB dan Nasdem karena suaranya di bawah.
Ini yang saya kira bahwa asas proporsionalitas dalam politik elektoral adalah satu-satunya ukuran untuk menempatkan posisi posisi strategis baik di kementerian, DPR ataupun MPR.
Makanya kemudian ketika Golkar memasuk ketua MPR, saya kira itu akan menjadi harga mati.
Harga mati dan keinginan yang sangat realistis dibanding partai partai lain karena semua juga berebut ketua MPR.
PKB ingin, PAN juga masih ingin katanya. Dan Golkar akan punya.
Golkar akan punya privilege bahwa sebelum semua partai politik mendukung Jokowi maju, Pilpres 2019, satu-satunya Golkar yang membentangkan altar lebar itu adalah Golkar.
Ini yang saya kira privilege yang akan selalu diungkit oleh Golkar.
yang juga punya privilege adalah saya untuk menghentikan diskusi ini

Terima kasih sudah datang ke sini menganalisa wawancara kami dengan Erlangga Hartarto tadi.
Demikian Layar Demokrasi malam hari ini. Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.